Kulihat Ibu Pertiwi.
Sedang bersusah hati.
Air matamu berlinang.
Hutan, gunung, sawah, lautan.
Kini ibu sedang lara.
Merintih dan.
Berdoa.
Hati Ibu Pertiwi, kami.
Datang berbakti lihat putra putri.
Ibu kami tetap cinta.
Putramu yang setia.
Untuk nusa dan bangsa.
Menyesal.